Dalam nota pembelaan pribadinya, Richard Eliezer menyelipkan sebuah pesan khusus kepada tunangannya.
Dalam membaca nota pembelaan pribadinya, Richard Eliezer tidak hanya menyampaikan permohonan maaf kepada pihak keluarga Brigadir Yosua dan orang tuanya saja.
Richard juga menyampaikan permohonan maafnya kepada tunangannya.
Eliezer meminta maaf kepada tunangannya karena harus bersabar menunda rencana pernikahan mereka karena peristiwa tewasnya Brigadir Yosua.
Eliezer mengungkapkan walaupun sulit diucapkan, dirinya mengucapkan terima kasih atas kesabaran, cinta kasih, dan perhatian yang telah diberikan tunangannya kepada dirinya. Saya juga meminta maaf kepada tunangan saya.
Karena harus bersabar menunda rencana pernikahan kami. Walaupun sulit diucapkan, tapi saya berterima kasih atas kesabaran dan cinta kasih dan perhatian. Kalaupun kamu harus menunggu, tunggulah saya menjalani proses hukum ini. Kalaupun lama, saya tidak akan egois dengan memaksa kamu menunggu saya. Saya ikhlas apa pun keputusanmu, karena bahagiamu adalah bahagiaku juga.